Libur tahun baru di Bali, sejumlah objek wisata pantai diserbu wisatawan.
Salah satunya Pantai Melasti di kawasan Ungasan, Jimbaran, Bali.
Objek wisata ini diminati lantaran pantainya yang bebas sampah.
Dan memiliki pemandangan tebing bukit yang berada di sepanjang jalan menuju pantai.
Memasuki objek wisata Pantai Melasti Jumat siang.
Antrian kendaraan roda 4 dan 2 tampak berjejer sebelum melewati pos penjagaan.
Satu persatu petugas pemeriksa suhu tubuh pengunjung dan menerima pembayaran tiket masuk.
Pengunjung mengantri memasuki kawasan objek wisata Pantai Melasti.
Lantaran ingin menikmati suasana pantai yang cukup tenang dan berpasir putih.
Menurut pengelola, objek wisata Pantai Melasti yang baru dibuka sejak 2018.
Kunjungan wisatawan biasanya hanya berkisar 400 orang sejak 18 Desember 2020.
Namun, libur kali ini mencapai hingga 2.000 orang.
Untuk mencegah kerumunan, pengelola menambah jumlah petugas.
dan mencari pembayaran tiket
Meminta agar pengunjung membubarkan diri dan menjaga jarak.